Diumumkan, ditunjuk oleh Presiden, diangkat oleh nanti DPR juga.
Sebagai Panglima TNI yang baru. Kita sudah beberapa kali ketemu komunikasi termasuk.
Yang terakhir kemarin. Jadi saya ingin Kasal ini fokus nih, karena kan fit and proper test besok.
Kalau saya datang-datang malah malah mengganggu waktunya. Pokoknya saya mendoakan semoga Mas Yudo.
Sukses. Oleh karena itu Mas Yudo pun besok supaya datang, nanti pasti belajar ini kan, menyiapkan.